Saudara, empat Menteri Jokowi akan menjadi saksi dalam sidang sengketa Pilpres di MK Jumat 5 April 2024.
Keempatnya menyatakan akan menghadiri sidang.
Menteri Sosial Tri Rismaharini menyatakan siap hadir memenuhi panggilan MK untuk dimintai keterangan dalam sidang sengketa Pilpres Jumat esok.
Risma mengaku tak ada persiapan khusus dan tidak tahu apa yang akan ditanyakan oleh Hakim MK.
Risma juga bilang jelang sidang MK esok tak ada arahan apa pun baik dari Presiden Jokowi maupun dari partainya PDI Perjuangan.